Kami awali dulu dengan informasi soal kecelakaan yang melibatkan dua minibus di Jalan Rasuna Said, Jakarta Selatan, Jumat malam.
Kecelakaan terjadi saat salah satu minibus yang dikendarai warga negara asing hendak masuk ke jalur lambat.
Sementara minibus lain yang berada di belakangnya diduga tidak menjaga jarak dan pengemudi kurang konsentrasi.
Hingga kecelakaan pun tak bisa dihindarkan.
Seorang lansia penumpang minibus jadi korban dan langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.